Mabes Polri membongkar kasus penipuan perbankan dengan kerugian mencapai 836 miliar rupiah.
Total ada 7 bank yang ditipu, namun tersangka yang ditetapkan baru 2 orang.
Modus pembobolan terhadap 7 bank ini adalah dengan cara melakukan pinjaman kredit.
Namun agunan yang diajukan tidak sesuai nilai appraisal.
Selain itu, pengajuan kredit modal kerja itu juga menggunakan dokumen purchasing order palsu.
Ketika uang dari bank cair, maka pelaku mempilotkan perusahaannya.
Selain pelaku berinisial HS, polisi juga menahan seorang representatif manajer sebuah bank berinisial D.
Dari 7 bank tersebut, bank pemerintah mengalami kerugian sebesar Rp398 miliar,
Sementara bank swasta tertipu sebesar 438 miliar rupiah.
Kedua tersangka dikenakan pasal berlapis mulai dari pidana penipuan, pencucian uang hingga perbankan.
Dengan ancaman hukuman maksimal 15 tahun penjara.
Selain itu, jumlah tersangka masih.
Masih akan bertambah karena penyelidikan masih terus berlangsung.
Modus yang baru, cukup baru di sini, yang kita tahu ini sebelum-sebelumnya kita belum pernah lihat.
Bagaimana satu perusahaan kemudian mengajukan kredit.
Dan kemudian mempilotkan untuk kemudian menghindari dari kewajibannya untuk membayar kredit ini.